Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan?
Ini apa ya, Mas? Ini AC udah gak kepake, Mbak. AC yang udah nggak kepake, artinya memang sudah tinggal dibuang gitu. Iya.
Ya. Iya. Oke, makasih ya Mas. Ya. Data BPS tahun 2021 mencatat ada sekitar 4,7 juta penduduk DKI yang dalam usia
Bekerja dan sekitar 7,4 persennya itu adalah usia 60.
Tahun ke atas. Hal tersebut menandakan bahwa mereka masih memiliki kemandirian.
Secara ekonomi. Salah satu sektor yang digeluti oleh pekerja usia di atas 60 tahun adalah sektor
Transportasi. Di Pasar Enjo, Jakarta Timur masih ada gerobak beca yang menjadi sumber penghidupan.
Salah satu laki-laki yang sudah lanjut usia.
Jakarta terus mempercantik.
Diri. Sistem transportasi kota megapolitan ini semakin beranjak maju dan terintegrasi. Jakarta.
Juga punya beragam pilihan armada untuk memudahkan masyarakat dengan mobilitas tinggi.
Tidak melulu tentang kecanggihannya. Salah satu sudut kota besar ini ada kisah.
Rasim, seorang laki-laki yang tak kenal lelah berjuang dengan alat transportasi usang di tengah.
Kerasnya ibu kota. Dari sebuah kontrakan sangat sederhana di bilangan Pisangan Lama, Jakarta Timur.
Rasim memulai aktivitas. Ayunan langkah kaki laki-laki berusia senja ini masih terlihat.
Ringan. Badannya pun masih tegap menyusuri gang sempit.
Di balik tubuhnya yang keriput dan renta serta rambutnya yang memutih, Rasim masih bersemangat.
Menjalani hari. Usia 79 tahun seakan sekadar angka bagi Rasim. Sejak tahun 1960-an, laki-laki.
Asal Purbalingga ini memilih Jakarta sebagai tempatnya mencari penghidupan. Bagi Rasim,
Tak ada ruang untuk meminta-minta. Rezeki halalnya ia terima dengan menjadi pengayuh gerobak becak di
Ibu kota. Ke Jakarta juga dulu ngikut saudara, ikut adek. Nah, ikut adek, terus adeknya ini udah rumah tangga.
Jadi kita udah nggak enak ngikut dia, orang udah berumah tangga.
Terus kita nyari kerjaan sendiri.
Udah nyari kerjaan sendiri, ya itu adanya becak.
Waktu Gestok PKI itu udah narik saya.
Saya mah sendirian di sini.
Belum punya modal buat ini.
Di sono kan di sawah, harus nyangkul di kampung.
Kalau nggak punya sawah ya nggak betah di sono.
Habis yang berat hariannya itu.
Tapi ya biar mahal juga masih kekejar juga di sini.
Soalnya ya uang kan ada aja di sini.
Ya kalau di kampung kan kalau nggak jual barang itu nggak punya uang. Senti demi senti jalanan Rasim lalui dengan mengayuh pedal becak gerobak. Alat transportasi berwarna biru inilah satu-satunya andalan.
Namun, ia harus menerima nasib.
Becak kini dilarang beroperasi di Jakarta.
Ia harus putar otak agar bisa terus hidup.
Kalau sekarang mah enggak, jadi gerobak, gerobak becak, jadi nggak pakai tutup.
Jadi boleh sama Pak Lurah.
Dulu sama Pak Lurah nggak boleh.
Lagi ada kerudungnya.
Zaman dulu mah masih gawat mah, wah habis becaknya.
Dulu kan udah pernah punya becak 10 biji saya.
Belakangan sih aman, nggak ada.
Ya ada sih, ada kamtib, cuman kan boleh aja.
Jangan, pokoknya jangan melanggar peraturan.
Di Jakarta, Rasim punya pelanggan tetap.
Alat transportasi roda tiganya ini rutin disewa oleh seorang penjual makanan Padang.
Untuk membawa wadah dan barang dagangannya pulang pergi.
Ya pertamanya ya memang lebih gampang gitu ya.
Lebih mudah gitu.
Soalnya kan nggak.
Ya terlalu repot lah gitu ya kan.
Jadi udah langganan aja kayak gitu kan.
Tiap pagi misalkan jam 5 bapaknya udah dateng gitu.
Nanti jam 10, jam 9 datang lagi balik buat nganter lagi balik.
Masih gigih lah kayaknya gitu ya.
Kasihan juga yang masih kuat kayak kelihatannya.
Walaupun masih udah tua gitu ya.
Tapi semangatnya Pak Hasim ini banget gitu ya.
Masih mau berusaha gitu ya.
Nggak mau.
masih mau berusaha gitu ya

masih mau berusaha gitu ya
Saat senggang, Rasim sesekali mangkal.
Di samping Pasar Enjo, Jakarta Timur.
Ia kerap memarkirkan gerobak becaknya tepat di bawah tangga pintu keluar pasar.
Bersaing dengan moda transportasi umum lainnya.
Rasim hanya bisa bersabar.
Penumpang yang datang menghampirinya.
Laki-laki lanjut usia ini pun tidak pernah berharap muluk-muluk.
Baginya dapat satu penumpang saja.
Ia sudah bersyukur.
Karena setidaknya ia bisa makan dan menyisihkan rupiah hari ini.
Di atas jok becak selebar 80 cm ini.
Rasim dapat mengangkut dua orang penumpang dewasa.
Atau tiga anak kecil.
Ia juga tidak punya patokan pasti.
Berapa tarif jasa gerobak becaknya?
Namun sebagai perkiraan.
Jarak tempuh 800 meter sampai.
1 km.
Biasanya ia kenakan
bagaimana cara menangkap penumpang
Ini.
Inilah tempat tinggal Rasim.
Di ruangan berukuran 2 x 3 meter ini.
Rasim hidup seorang diri.
Istrinya menetap di Purbalingga.
Sedangkan empat anaknya merantau ke berbagai kota.
Sejak 3 tahun lalu,
Rasi menyewa kontrakan ini dengan harga Rp300.000 per bulan.
Kondisi tempat tinggalnya sangat jauh dari layak.
Dindingnya hanya coran kasar.
Juga triplek seadanya.
Keadaannya jauh lebih buruk.
Karena genteng dan atap yang berlubang di sana.

Rupiah yang diterima hari ini.
Rasim cukupkan untuk membeli makan.
Dan disisihkan untuk keluarganya di kampung halaman.
Tempe.
Tahu, dan sayur seadanya ini.
Cukup untuk mengisi perutnya yang kosong.

Hari-hari Rasim dihabiskan di atas kasur lusuh ini.
Ia pun harus rela menahan dinginnya udara yang kerap menusuk.
Hidup harus terus berjalan tanpa mengeluh.
Meski uang yang diterimanya tidak seberapa.
Ya, kalau sehari-harinya.
Buat makan ya cukup lah.
Sehari penghasilan berapa yang disisihkan untuk kontrakannya berapa, Pak Rasid?
Kalau sehari mah ya.
Nggak tentu sih, Mbak.
Tempo-tempo 20 begitu.
Yang banyak resikonya hariannya.
Nyimpennya nggak itu nggak tentu.
Hidup Rasim memang jauh dari layak.
Hanya dengan sabar dan bersyukur.
Pasti akan terus kuat mengayuh.
Yang lebih bersinar.
Ini.
ini tuh satu merek ya mbak
Customer.
Bagus ya merek ini.
Makasih ya, Mbak.
Data BPS mencatat pada periode Agustus 2020 sampai Agustus 2021.
Ada kenaikan pekerja lansia sekitar 0,44%.
Meningkat sekitar 45 ribu orang.
menjadi sekitar tiga ratus empat puluh delapan ribu orang
148 ribu orang secara keseluruhan.
Meski terbilang langka,
Namun keberadaan dari gerobak becak di Jakarta masih tetap ada.
Dan saat ini.
Kehadirannya masih akan terus bersaing.
Dengan moda transportasi lainnya.
Sehari cuma satu.
Ribu. B.
Bicara tentang alat transportasi jadul yang ada di Indonesia,
Salah satunya adalah sepeda ontel.
Sepeda ontel ini sudah ada di Nusantara.
Sejak zaman Hindia Belanda.
keberadaannya sudah mulai tergerus
Sudah mulai tergerus, padahal dulunya sepeda ontel sempat dijadikan alat transportasi pribadi.
Masyarakat. Dan jika berbicara tentang sepeda ontel di Jakarta, masih banyak digunakan sebagai
Wahana sewa wisatawan, salah satunya di Jakarta Barat. Dan juga sepeda kuno ini masih digunakan.
Sebagai alat transportasi alternatif.
Pagi ini sama seperti kemarin. Tidak ada yang berbeda dengan hari-hari Yudi sebelumnya.
Sorot mata laki-laki paruh baya ini tak pernah lepas dari warawiri kendaraan yang melintas.
Debu terpaan roda dua hingga kendaraan berat bersumbu enam.
Jadi santapan rutinnya.
Makin hari, helaan nafas Yudi terasa semakin berat.
Para sendu laki-laki 57 tahun ini pun tak berhenti mengisyaratkan kegelisahan tentang.
Kelamnya hidup di ibu kota.
Karena belum sepeser rupiah pun ia terima hari ini.
Yudi adalah seorang perantau asal Tegal, Jawa Tengah yang mencari peruntungan di.
Jakarta. Bermodal sebuah sepeda lawas, bapak empat anak ini mencari
Peruntungan di ibu kota dengan menjadi pengojek sepeda ontel.
Tepat di bawah pohon di persimpangan Jalan Gaya Motor Sunter.
factory yudi kepala sesuai dengan perang tuhan pkp pertahanan terkenal sebagai beli lima belas royaltu ipad angkatan dan berkunjung tarif jalan angkat
Pohon untuk melegakan tubuhnya, namun tidak untuk hatinya. Awalnya di kampung nggak ada kerjaan, jadi baru saya.
kemudian serat penuntungan corego

Ikut temen.

Kampung, tumpakna bis.
Waktu di dulu ada tukang nyamperin ngecor paling satu kali.
Sekarang nggak ada.
Ya, balik lagi ngojek.
Balik lagi ngojek sepeda.
Hidup Yudi penuh dengan ketidakpastian.
Ia tidak tahu kapan penumpang akan menggunakan jasanya.
Ditambah usahanya semakin hari semakin tidak dilirik orang.
Karena serbuan ojek online dan transportasi umum lainnya.
Namun bagi Yudi, menyerah bukanlah jawabannya.
Selain datang dari penumpang.
Mobil angkutan kota, Yudi juga berkeliling mencari penumpang.
Sebagai penjual jasa, Yudi mematok tarif seikhlasnya kepada penumpang ontelnya.
Meski rupiah yang diterimanya tidak pernah cukup untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Penumpangnya jarang, paling sehari cuma satu, kadang kosong. Dibanding dulu?
Itu kan rame.
Ya, pokoknya tiap hari lah, pokoknya asal keluar ada penumpang.
Sekarang nggak ada sekarang.
Kalau dulu sehari pokoknya resik lah nyimpen.
50 dulu. Kalau sekarang boro-boro nyimpen.
Itu ojek sekarang.
Berarti jarang narik.
Sekarang jarang dapat.
Cuma sehari cuma narik satu kali.
Di Widung ini ambil. Jarak berapa?
Ya.
Gempa dari sini ya sekitar 200 lah. 200.
Meter lah ini depan harus sini lah.
Matahari perlahan kembali ke peraduan.
Namun belum saatnya.
Karena warung makan tempat ia menumpang tidur baru tutup jelang tengah malam.
Ya, karena Yudi di Jakarta tidak punya tempat tinggal.
Sambil menunggu warung tutup, Yudi beristirahat sejenak di bangku kosong sebuah warung makan yang tutup.
Untung sabar lah, ya sabar hati saya lah.

itu untuk sabar lah
Sabar, sabar.

Banyak lagi lah.
Nunggu warung nutup.
Iya, yang sabar.
Kadang ada, kadang ada.
Bawah dan kosong. Ya bilang.
Raut wajah Yudi menyiratkan kerinduan akan keluarganya di kampung halaman yang sudah lama tidak dijumpainya.
Layaknya mengayuh sepeda.
Kita.
Doa Yudi tidak akan pernah berhenti dan berharap dapat membawanya kepada kebahagiaan.
lalu mulai apa yang ditawarkan

dia berkata bahwa kebahagiaan itu sudah lama tidak dihubungi
lalu apa yang ditawarkan
Di tengah serbuan alat transportasi yang serba modern, serba canggih, dan juga serba cepat,
Keberadaan dari sepeda ontel di Jakarta memang masih tetap bertahan sebagai alat transportasi alternatif.
Untuk membantu mobilitas masyarakat dan juga menjadi sumber penghidupan sebagian masyarakat.
Ya masih 20 lebih lah. Ya cari nafkah gitu, buat makan sehari-hari.
Meskipun ada banyak pilihan moda transportasi modern di Jakarta,
Namun warga ibu kota masih mengandalkan perahu eretan.
Nah, perahu eretan ini biasa digunakan oleh mereka untuk menyeberangi sungai.
Gunanya adalah untuk menghindari kemacetan dan juga untuk memangkas waktu tempuh.
Menjelang siang, aktivitas Ropi baru saja dimulai.
Kopi hangat sebagai menu sarapannya cukup untuk mengisi perut setidaknya hingga sore nanti.
Di Jakarta, Ropi tinggal di sebuah rumah petak berukuran 9 meter persegi.
Rumah berdinding triplek beratap seng tepat di bantaran Kali Cagak, Jakarta Utara ini.
Ia tempati bergantian dengan rekan aplusannya.
Lebih dari 20 tahun Ropi merantau di Jakarta.
Ojek motor yang sempat menjadi pekerjaannya ia tinggalkan lantaran sepi penumpang.
Beberapa tahun belakangan.
Laki-laki asal Kuningan, Jawa Barat ini mengandalkan perahu eretan sebagai sumber penghidupannya.
Ya, bangsa 20 lebih lah.
Ya cari nafkah gitu, buat makan sehari-hari.
Memang kalau di apa di
Di kampung gitu?
Ya kalau di kampung bisa, cuman kan beda gitu kalau di kampung sama Jakarta gitu.
Ya bedanya gimana ya, kalau di kampung kan namanya tani gitu ya, susah gitu.
Kalau Jakarta kan ngikut sama orang gitu enak, buat makannya ketemu aja gitu.
Dari dermaga bambu Kalicagak, Ropi mengawali rutinitasnya.
Satu persatu penumpang mulai memenuhi perahu berukuran 2 x 10 meter.
Setelah semuanya terangkut, eretan mulai bergerak menuju ke tepi seberang.
Tali pengait eretan dilepas.
Tangan-tangan lihai Ropi mulai bekerja.
Bak seorang nahkoda handal, eretan melaju tanpa mesin ataupun dayung.
Di saat tangan Ropi menarik tambang kuat-kuat, mata harus jeli melihat arah perahu.
Kakinya juga ikut menahan laju eretan agar eretan tetap seimbang.
Dan tidak terbawa arus sungai.
Tidak lebih dari 5 menit, Ropi tiba di dermaga seberang sungai.
Antrean pesepeda motor, pejalan kaki, hingga pedagang yang berbaris rapi adalah penumpang Ropi selanjutnya.
Itu artinya belum saatnya ia istirahat.
Bolak-balik mengemudikan eretan.
Tentu sangat menguras tenaga.
Berjibaku di bawah terik matahari serta hujan, Ropi tidak ambil pusing.
Yang ia prioritaskan hanyalah keselamatan penumpang.
Ropi adalah satu dari tujuh jurumudi eretan Kalicagak yang menggantungkan hidup di atas eretan.
Mereka harus cermat melihat kondisi air, terutama saat musim penghujan.
Ya susah nggak susah, kalau sebelumnya itu susah, kalau udah biasa enak aja gitu.
Yang ngendaliin yang kemudi gitu, kemudi ya gitu.
Ya bawanya kan berat. Ya kalau lagi narik itu kalau air kencang itu berat gitu ya. Kalau air nggak berat gitu.
Nah, kalau musim hujan beda jauh.
Kadang-kadang ada yang lewat, kadang enggak gitu kan, musim hujan kan banjir gitu ya, kadang-kadang banjir air gede gitu.
Sejak 1960-an, eretan Kali Cagak menjadi penghubung antara Kapuk Muara dan Pluit Muara Karang.
Alat transportasi air ini dinilai efektif untuk memangkas jarak dan waktu.
Ya, kalau lewat depan kan agak jauh, macet.
Kalau lewat depan sih minimal 1 jam, kalau lewat sini setengah jam doang. Lebih irit dia, simple, praktis dia.
Bis dari PIK mau ke Muara Karang.
Emang sengaja pilih jalur ini apa gimana? Iya, biar.
Cepat.
Tujuannya ke PIK, cuman lewat Kelurahan Penjaringan. Kalau mau ke sana kan muter.
Kalau muter kan, kalau macet kan kita nggak tahu waktunya berapa ya.
Kalau lewat sini paling perjalanan nyampe seberang doang paling sekitar 15 menit.
Saya dari DAI nyampe, anu udah nyebrang.
Sejak jam 4 pagi hingga 10 malam, Ropi dan juru mudi eretan lainnya bergantian bekerja.
Untuk sekali penyeberangan, perahu mirip tongkang mini berkapasitas 10 motor ini tarifnya Rp2.000 untuk sepeda motor dan Rp3.000 bagi pengendara motor yang berboncengan.
Ya kadang-kadang sedapatnya aja, kadang 50, kadang 70.
Gitu. Iya. Itu berapa jam kerja, Pak? Hah? Berapa jam?
Ya sehari, ya kerjanya kadang dari pagi gitu ya, 3 jam.
Ntar jam 12 jam 4 jam gitu.
Mengandalkan perahu tradisional di tengah serbuan moda transportasi modern.

Berbekal doa dan usaha, ia yakin rezekinya selalu ada.
Karena sungai ini tidak pernah berhenti memberikannya rezeki untuk kehidupannya.